Dewan Perwakilan Rakyat telah menyelesaikan gladi resik kedatangan Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud Selasa siang.
Dewan Perwakilan Rakyat berbenah untuk menyambut kedatangan Raja Arab Saudi Salman bin Abdulaziz Al Saud.
Yang akan menyampaikan pidato kehormatannya 2 Maret 2017.
Selasa siang hingga sore dilakukan sejumlah persiapan seperti yang terlihat.
Suasana ruang rapat Nusantara 1 saat ini penuh dengan dekorasi merah putih.
Dan berbicara mengenai berapa jumlah anggaran yang dikeluarkan atau dialokasikan oleh pihak Sekjen DPR, sejauh ini memang belum bisa disebutkan.
Ataupun saat ini masih dirahasiakan berapa jumlah anggaran yang dikeluarkan.
Yang jelas DPR mengambil dananya dari anggaran pendapatan belanja.
Raja Salman nanti akan menyampaikan pidato pada pukul 1 siang 2 Maret 2017 selama 30 menit di sebelah ataupun di bagian sisi sini.
Nantinya Raja Salman akan menyampaikan pidato kehormatan dan juga akan disuguhkan video dokumenter bagaimana dulu perjalanan dari Raja Faisal 47 tahun lalu.
Yang juga berkunjung ke Kompleks Parlemen Jakarta.
Undangan akan hadir dan akan mengisi kursi yang berada di sebelah sini, terdiri dari pejabat pemerintah.
Ada anggota DPR, MPR, dan DPD yang saat ini tengah reses dan disuruh kembali ke Jakarta untuk hadir.
Dikarenakan akan ada Raja Arab Saudi, Raja Salman bin Abdul Aziz yang akan memberikan pidato kehormatannya di kompleks parlemen.
Setia Novanto memastikan bahwa sejauh ini persiapan sudah 100%.
Nantinya untuk pidato yang disampaikan oleh Setia Novanto sendiri, Setia Novanto menyatakan bahwa ia akan menyinggung bagaimana kerjasama ataupun hubungan bilateral.
Akan dibangun antara Arab Saudi dengan Indonesia lebih kepada investasi. Kemudian Novanto juga.

Nantinya dibahas antara parlemen Indonesia dengan Arab Saudi. Heranov Bashir, Jakarta.